Pengacara Elza Syarief membantah mengenal tersangka kasus KTP elektronik Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Bantahan ini ia lontarkan sesaat sebelum menjalani pemeriksaan di Gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta.
Didampingi sejumlah kolega dan kuasa hukumnya, Elza Syarif memasuki gedung KPK.
Untuk diperiksa sebagai saksi bagi tersangka kasus KTP elektronik Andi Agustinus atau Andi Narogong.
Melalui kuasa hukumnya, Elsa mengaku cukup kecewa dengan sikap KPK.
Mengingat posisi Elsa sebagai kuasa hukum Muhammad Nazaruddin yang menjadi whistleblower kasus KTP elektronik.
Nama Elza Syarif belakangan memang kerap disangkutkan dengan kasus proyek senilai 5,8 triliun rupiah ini.
Selain diduga mengetahui keterlibatan Andi Narogong, Elsa disebut menjadi pihak yang turut terlibat.
Dalam penarikan berita acara pemeriksaan Miriam S. Haryani di persidangan.
Karena dulu saya adalah kuasa hukum dari Nazaruddin.
Nazaruddin inilah yang
Sebagai whistleblower pengungkapan kasus EKTP.
Dan saya sebagai kuasanya Nazaruddin yang mendengar apa yang disampaikan Nazaruddin.
Dan juga menjelaskan apa yang Nazaruddin sampaikan kepada KPK.
Jadi dengan kaitan itulah saya diperiksa.
Dengan Andi Narogong sendiri saya tidak pernah mengetahuinya.